Persib menggelar latihan sebagai persiapan laga kontra Pusamania Borneo FC di lapangan Lodaya, Bandung, Jawa Barat, Rabu petang.
Striker naturalisasi Sergio Van Dijk disiapkan sebagai amunisi saat menjamu Pusamania Borneo FC.
Setelah mampu menahan imbang tuan rumah Semen Padang, Persib kembali menggelar latihan intensif di lapangan Lodaya Bandung, Jawa Barat, Rabu petang tadi.
Dalam latihan yang dipimpin langsung oleh Jajang Nurjaman, seluruh pemain pilar Persib minus Carlton Cole hadir dalam latihan tersebut.
Selain menggelar latihan fisik ringan, dalam latihan tersebut Jajang Nurjaman juga meminta anak asuhnya untuk menggelar game kecil.
Jajang Nurjaman juga berupaya mematangkan kerjasama tim saat menjamu Pusamania Borneo FC dalam pekan ke-7 Liga 1 Indonesia.
Mewaspadai kebangkitan PBFC di laga terakhirnya, Persib menyiapkan striker naturalisasi Sergio Van Dijk sebagai amunisi.
Saat menjamu klub berjuluk Pesut Etam tersebut. Sergio sempat absen dalam 6 laga awal Persib di Liga 1 Indonesia akibat cedera lutut.
Kelihatan Sergio sudah ada perkembangan lebih bagus, ya sudah, walaupun belum normal sama sekali, tapi sudah ada perkembangan.
Tapi peluang untuk lawan Borneo.
Masih ada 2 hari nanti perlu saya tanya, tapi sepintas tadi ada juga ya peluang, tapi belum yakin, saya belum yakin.
Soal klub biar nggak salah, nggak apa, latihan fitness atau terpisah gimana? Siapa?
Ya, saya kasih program yang lain.
Terpisah, bukan tidak latihan, tapi karena dia masalah di latihan di lapangan sini, sehingga kasih program yang lain.
Salah satu.
Hingga pekan ke-6, Persib masih berada di peringkat kedua klasemen sementara Liga 1 Indonesia dengan perolehan 12 poin dari 6 laga.
Sementara, PBFC kini masih bertengger di posisi ke-13 klasemen sementara dengan raihan 7 angka dari 6 pertandingan.
Freddy Bangun, Bandung.